Presiden Joko Widodo mengimbau masyarakat untuk mudik lebih awal.
Hal ini agar masyarakat nyaman dan aman saat mudik.
Mengingat tahun ini diprediksi 190 juta orang akan melakukan perjalanan mudik.
Presiden Jokowi menyebut Lebaran 2024 ini diprediksi akan terjadi.
Kenaikan pemudik sebesar 56%.
Atau 190 juta masyarakat Indonesia melakukan perjalanan mudik.
Presiden mengimbau masyarakat untuk mudik lebih awal.
Agar memberikan kenyamanan dan keselamatan selama perjalanan mudik.
Kementerian Perhubungan memprediksi puncak arus mudik akan terjadi pada 5 hingga 8 April 2024.
Mudik tahun ini adalah mudik yang akan sangat besar sekali.
Kenaikannya 56% dibanding tahun yang lalu.
Juta pemudik tahun ini, kurang lebih ini dari survei.
Oleh sebab itu saya menghimbau, mengajak masyarakat untuk mudik lebih awal.
Kalau tidak, keluarganya dulu yang diberangkatkan untuk mudik.
Agar mudik kita tahun ini semuanya berada pada posisi yang nyaman.